Jangan-jangan itu pintu guanya kali. Tapi gak kelihatan pintu guanya. Kayaknya.
Batu-batu ini harus kita raba-raba deh. Siapa tahu ketemu pintunya. Bismillahirrahmanirrahim.
Teman-teman, kayaknya ini bisa didorong deh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar.
Udah ngerebon. Waduh, waduh. Lu mabok genjer ya? Oh.
Buset nih, Ayang Beb Markona. Pantesan rumah tangga kita berantakan, rumah tangga kita retak. Rupa-rupanya ada siluman.
Cacing kremi hadir di antara kita. Bukan cacing kremi, cacing pita. Ah, gua garot lo. Eh, monyong.
Monggo. Maksudnya begitu. Gue mau ceritain nih, duduk permasalahan yang terjadi padanya. Bodoh.
Amat. Gua di sini ada perlu sama kiai nyari kerjaan. Tanpa disadari gua ketemu.
Di hutan Amazon. Kenapa lo balik lagi kemari? Kagak betah gua di sana banyak nyamuk, tau kagak? Udah. Ini ada.
Apa sih sebenarnya? Jadi bingung gue.
Eh, Mongol, lu dengerin baik-baik.
Gua di sini. Kiai, nih saya ceritain.
Duduk permasalahannya, fakta.
Realita yang terjadi justru si Mongol.
Yang udah merebut si Markona.
Ada tangan saya. Jadi lu yang ngerebut.
Jangan percaya Kiai.
Yang sudah mengganggu hubungan saya dengan
Ayang Beb Markona dari dulu.
Dari sebelum Masehi.
Dan ini orang dulu sudah mengganggu.
Sekarang istri saya mau dipacarin juga.
Apa disebutin lo?
Kayak tukang kangkung lu.
Kiai, coba Kiai berpikir secara jernih.
Mana mau Markona pacaran.
Sama rontokan tembok seperti ini.
Iya juga sih. Kiai, saya mau nanya.
Apa hukumnya kalau pacar
Saya dipacarin sama orang lain. Apa hukumnya, Pak Kiai?
Kiai, sekarang Mongol mau tanya.
Pacaran sama manusia cantik seperti ini.
Ini dua-duanya jadi dosa jatuhnya.
Dengar tuh, Bang.
Eh, denger nih baik-baik ya.
Hidup kita ini tergantung dari pengelolaan kita.
Bagaimana kita mengelola diri sendiri.
Kalau kita mengelola diri kita dengan baik.
Apalagi secara agama.
Hidup kita akan tentram.
kalau kita tidak pintar
Kalau kita tidak pintar.
Mengelola diri.
Walaupun paham agama.
Hidup lu nanti kagak bakal tentram.
Jadi coba lu kaji diri sendiri.
Jangan lu kaji orang lain.
Terus saya bagaimana nih?
Lo gak usah kerja di sini.
Lo kerja no di atas pohon rambutan.
Biar digigitin semut rang-rang lu.
Hutan, emang gua telur burung cici.
Bang Mongol suami tercinta lo.
Jangan pernah lu deketin laki-laki ini.
Si Ocit alias burung emprit.
Nanti badan lu bisa gatel-gatel.
Gatal-gatal, emang boleh gue ular bulu.
Abang, abang bener-bener bikin malu ya. Eh,
Pengajian kita hari ini.
Baca Al-Quran atau dengerin ceramah ya?
Bedanya kalau dengerin ceramah.
Kita bawa aja Al-Qurannya.
Ntar kalau kita salah diomelin Pak Kiai mau.
Tahu tuh, baca Al-Quran aja males.
Ciri-ciri orang yang tidak berfirman.
Kepada Allah tuh ya gini.
Tidak mungkin ya angin gerak-geraknya kayak gini.
Tuh nggak ada angin.
Satu, dua, tiga.
Ah, wadidaw.
Dia nggak takut sih sama.
Dulu, Bos. Coba pakai topeng.
Enggak sih, enggak sih.
Enggak lah, Bos, kita kan temen.
Temen, temen.
Eh, kita setan.
Aduh, aduh, aduh.
Kok Neng Aida jahat banget sih?
Kalian sengaja ya mau nakut-nakutin kita?
Tadi kita itu mau ke musola.
Ada bidadariku.
Ada Neng Aida.
Hei.
ada neng aida
Aduh.
Allah.
Aduh.
Dasar anak nakal.
Ditampol sama Anjani.
Ini pasti gara-gara topeng internasional. Ayo.
Karena kunci keimanan makhluk hidup kepada Sang Pencipta.
Adalah keimanan itu sendiri.
Hiduplah seorang raja.
Yang sangat kejam.
Namanya Raja Dikianus.
Kenapa kita ada di kerajaan?
Hmm?
Bisa jadi. Tahu nih Sultan.
Kamu tuh kalau ngelamun jangan bawa-bawa kita, kenapa sih?
Nih, ini susah tuh gara-gara kamu, tau nggak?
Tahu kita di sini bisa celaka.
Mendingan kita balik yuk ke pesantren.
Neng Aida di mana ya?
Dia masuk kagak ya di hayalannya bule Hawaii?
Aida terus, lagi sengsara kayak gini Aida terus pikiranmu. Momski, pegang tanganku. Kok?
Gak boleh terjadi. Yang sepatutnya jadi raja itulah Kentung. Kentung udah badannya cocok.
Nanti rajanya murka.
Siapa yang berbicara seperti itu tadi?
Mereka, Tuan Raja.
Yang berbicara itu.
Tidak mengakui Tuhan kita.
Malah mengakui Tuhan mereka sendiri.
Emangnya siapa Tuhan kalian sebenarnya?
Tuhan kita adalah Allah.
Tuhan kita itu Allah Subhanahu wa taala.
Satu apa dua?
Udah berat nih bawanya nih.
Gimana sih?
Yang mana aja.
Yang mana Raja?
Seret dan bunuh mereka.
Kamu aja yang bunuh.
Aku takut sama darah.
Mau dibunuh.
Teman, mendingan kita ke
Sebentar, capek. Itu kok si kentung lari cepet banget ya? Au, pakai mesin baru kali.
Kalian tuh gimana sih? Dia kan ngejar kita. Hei! Sampai ke ujung dunia, kalian pasti akan kita kejar.
Iya. Wah, wah. Ada. Eh, gimana nih? Mereka masih ngejar. Iya, dia ngejar kita ke sini. Waduh, kita
Mau lari ke mana lagi nih? Iya, jalan buntu nih. Cari simpulku, ikut rape. Mungkin ini akhir.
Dari hidup kita. Cimbo. Nggak boleh terjadi ini. Jangan bilang itu. Ya Allah, semoga jangan. Wah, wah. Aduh.
Ada sekawan kukuk. Teman-teman, tenang aja. Dia tidak akan menyerang kita. Justru dia akan.
Menolong kita. Sultan, kamu itu jangan sok tahu deh. Emang kamu tahu dari mana? Dari cerita Ashabul.
Kahfi. Ashabul Kahfi. Iya, sekarang kita lagi menjalani kisah Ashabul Kahfi.
Hah? Berarti kita harus.
Kok guguknya masuk ke dalam situ? Jangan-jangan itu pintu guanya kali.
Tapi gak kelihatan bentuk guanya. Kayaknya batu-batu ini harus kita raba-raba.
Siapa tahu ketemu pintunya. Bismillahirrahmanirrahim.
Teman-teman, kayaknya ini bisa didorong deh.
Ternyata benar ini pintunya. Ayo, ayo, ayo, ayo. Iya.
Buntu. Lewat mana kita?
Kita kejar ke arah sana.
Aduh, istirahat dulu ya sini yuk.
Banget ya ngantuk.
Kok jadi gelap begini sih?
Ini tempatnya di mana sih?
Sampai kapan kita di sini?
Sampai pasukannya sudah lewat.
Sultan, gimana cara tahunya?
Kalau pasukan itu lewat.
Orang pintunya aja ditutup.
Dogi itu akan beritahu kita.
Kalau pasukannya udah lewat.
Terus kita mau tiduran di mana?
Waduh, enak itu mampu kayak kan.
Tahu keras banget.
Emangnya kita di zaman purba begini?
Zaman praksara, zaman batu.
mereka tidak sadar
mereka tidak sadar
mereka tidak sadar
mereka tidak sadar
mereka tidak sadar
mereka tidak sadar
Mereka tidak sadar.
mereka tidak sadar
Bahwa mereka sudah tidur 300 tahun lamanya.
Mereka baru mengetahui itu.
Ketika mereka keluar dari gua.
Dan akan mempergunakan uangnya.
Tapi sudah tidak bisa.